Pandemi COVID-19 yang meluas membawa berkah tersendiri bagi pengusaha kuliner dessert box tanah air.
Permintaan hidangan penutup yang biasanya dijual secara online ini mengalami permintaan signifikan.
Sejak larangan keluar rumah diberlakukan guna mencegah penyebaran virus corona.
Melonjaknya permintaan dessert box membuat bisnis kuliner kekinian ini dilirik banyak pengusaha.
Mulai dari level rumahan hingga skala besar.
Sri Mulyanti adalah salah satu pengusaha kuliner rumahan yang baru mulai menjajakan dessert box.
Sejak Maret 2020 saat pandemi COVID-19 kian meluas.
Ia menyebut jualannya kali ini memang dilakukan mengikuti saran sang buah hati yang sudah remaja.
Karena ramainya perbincangan soal kudapan ini di dunia maya.
Ternyata di masa pandemi ini malah banyak banget peminatnya.
Karena mungkin semua orang di rumah dan iseng pengen cemil-cemilan gitu.
Sri Mulyanti menjual dessert box seharga Rp55.000 dan menawarkan beberapa varian.
Tak butuh waktu lama bagi akun Instagram Dessert Babes milik Sri untuk menarik perhatian penyuka dessert box.
Dan membuat permintaan melonjak hingga 50 buah per hari.
Bahkan pelanggan datang dari luar Jakarta.
Karena size-nya kan kecil, jadi bisa pesen beberapa varian, karena anak-anak di rumah ada tiga kan.
Jadi mereka biasanya order yang beda-beda.
Dessert box merupakan kudapan manis yang menjadi hidangan penutup atau dessert.
Yang terdiri dari beberapa layer atau lapisan adonan dan disajikan dalam bentuk box atau kotak plastik yang didinginkan.
Sponge cake, puding, keju, whipped cream, selai, sirup hingga buah bisa digunakan sebagai ragam lapisan untuk menyusun dessert box.
Dan ragam lapisan inilah yang membuatnya menjadi kaya rasa serta menggugah selera.
Wow. Nah, sponge cake-nya udah jadi nih.
Ini adalah bahan utama dari dessert box karena memang dalam satu kotak dessert box itu ada beberapa layer dari sponge cake.
Makanya selanjutnya setelah jadi, sudah matang dari oven, langsung dipotong-potong.
Vicky Kurniawan, pemilik brand Kibo yang memulai usaha kuliner sejak tahun 2016 dengan menjajakan cheesecake.
Di pusat perbelanjaan modern di ibu kota menghadirkan.
Hachi Bakes Artisan Dessert Box by Kibo untuk lebih menegaskan keseriusannya dalam memproduksi dessert box kekinian.
Dibanderol dengan harga Rp65.000 per box.
Di masa pandemi, permintaan kudapan yang telah dijajakan sejak 2018 ini justru kian meningkat lewat penjualan online.
Salah satunya akun Instagram dengan total penjualan mencapai 1.000 box per hari.
Pertama simple, terus kedua juga dari sisi
Menghandle produknya juga lebih mudah, jadi lebih mudah untuk kita distribusikan.
Hachi Bakes memiliki cukup banyak varian, mulai dari banana choco ritz, matcha ichigo, ovomaltine tiramisu, hingga choco cheezo.
Marak banget kalau aku lihat di TikTok, di Instagram itu banyak banget yang ngebahas dessert box.
So ya udah aku jadi kayak ikutan juga, kayak enak juga deh gitu loh. So aku ngerasain juga. Nggih. Nah, jadi nih.
Jadi layer paling atas nih ya Chef ya, namanya.
Nah, ini adalah layer paling penting karena ini akan memberikan rasa yang seperti apa, Chef?
Sensasi yang asik.
Sensasi yang asik.
Nah, setelah jadi, sudah jadi layer ini sudah berlapis-lapis, tinggal kita masukkan ke kulkas dalam waktu 20 menit nanti.
Sudah bisa dinikmati. Selamat mencoba ya.
Sebagai hidangan penutup, dessert box lebih nikmat jika disantap dalam kondisi dingin.
Dibuat tanpa bahan pengawet, membuat dessert box hanya bisa bertahan 5-6 jam di udara luar.
Dan 3 hari jika disimpan dalam lemari pendingin.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.